Bila berjalan sesuai rencana, kompetisi Indonesian Basketball League akan kembali bergulir di Mahaka Square Kelapa Gading, Jakarta, tanggal 13 hingga 27 Oktober mendatang.
Pandemi COVID-19 yang belum mereda membuat IBL memutuskan seluruh laga akan berlangsung tanpa penonton.
IBL juga akan membuat gelembung karantina dan berusaha membuat steril lokasi pertandingan di hotel tempat para pemain serta ofisial menginap.
Mobilitas seluruh pemain dan ofisial tim akan sangat dibatasi.
Tes swab juga menjadi hal wajib yang harus dilakukan seluruh tim.
Bila ada peserta yang melanggar protokol kesehatan yang sudah ditetapkan, sanksi terberat adalah dikeluarkan dari lokasi dan tidak diizinkan bertanding.
Kami menyiapkan sebuah sistem, yaitu yang pertama tim pengawas khusus independen yang akan membantu kami mengawasi seluruh peserta yang ada.
Di mana di area tersebut juga akan diawasi 1 kali 24 jam oleh keamanan tersendiri.
Yang tugasnya spesifik untuk melihat atau mencegah pelanggaran terhadap protokol kesehatan yang ditetapkan.
Jelang kembali bergulirnya IBL, tim-tim peserta memang sudah mulai kembali mempersiapkan diri.
Dengan kondisi pandemi COVID-19 yang belum mereda, penyesuaian memang mutlak diperlukan.
Meski aturan main dan protokol kesehatan yang ditetapkan oleh IBL di atas kertas sudah sangat memadai.
Namun hal tersebut tidak akan berarti tanpa adanya.
Kedisiplinan dan kesadaran dari seluruh pemain dan ofisial.
Awalnya keraguan itu ada, tapi sebenarnya kita udah persiapkan.
Masing-masing tim itu udah ditunjuk PIC-nya, satgasnya lah ya untuk mengontrol itu semua.
Dan kita juga sudah tanamkan ke semua pemain dan official, ini harus benar-benar dijalanin dengan kesadaran.
Karena ini untuk kebaikan kita semua.
Dan harus benar-benar wajib dijalankan.
Karena kita kalau nggak salah tuh tanggal 13 mulai.
Kalau masuk final sampai final itu sampai tanggal 27 Oktober.
Ya taruhlah cuma 2 minggu, ya harusnya kita bisa tahan-tahan.
Apalagi kita udah lama banget kita nggak merasakan atmosfer yang liga kita main di liga kita gitu kan.
Demi bisa bergulirnya kembali kompetisi IBL, sederet aturan dan protokol kesehatan sudah disiapkan.
Namun kepastian nasib lanjutan kompetisi IBL ini masih tetap harus menunggu lampu hijau dari pihak kepolisian.
Erlangga Wisnuaji, Randy Putrama, Jakarta.